Pembatasan mobilitas secara berkala yang diterapkan pemerintah.
Saatnya saya mencoba.
Menit berarti mama breaknya cukup lama juga tuh 8 menit tuh.
Harapannya bisa mandiri ya. Jadi karena program kami ini meningkatkan kualitas hidup perempuan.
Di Indonesia, Reuters Institute menunjukkan mayoritas masyarakat ini memanfaatkan sejumlah media dalam mengkonsumsi berita.
Di tengah padatnya aktivitas sebagai pelatih,